Ya, harga cabai kian pedas di sejumlah daerah, harga cabai bahkan menyentuh angka Rp200.000 per kilogram.
Harga ini jauh di atas harga acuan pangan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Dan tentunya kenaikan ini berdampak langsung dengan daya beli masyarakat.
Lantas, seperti apa pengaruh pedasnya harga cabai terhadap inflasi nasional?
Anda penyuka makanan pedas, bersiaplah untuk merogoh kocek lebih dalam.
Pasalnya harga cabai di sejumlah daerah Indonesia melambung tinggi.
Di Kalimantan dan Papua, harga cabai per kilogram bahkan menyentuh angka Rp200.000.
Sementara di sebagian wilayah Jawa, harga cabai melonjak mencapai Rp90.000 hingga Rp150.000 per kilogram.
Kenaikan harga dramatis ini disebabkan curah hujan tinggi sehingga menyebabkan petani mengalami gagal panen.
Yang berakibat pada kurangnya pasokan di beberapa wilayah Indonesia.
Kami sinergi dengan Pak Mendag.
Produksi kita cukup.
Persoalannya ada musim hujan.
Lanina begitu panjang.
Sehingga kalau hujan satu hari atau 2 hari nggak boleh panen.
Panen ini langsung busuk.
Sehingga kita sekarang mengatur panennya, mengatur distribusinya.
Stok di pasar terkadang kurang.
Tetapi untuk produksi cukup.
Meroketnya harga cabai tidak sejalan dengan apa yang telah diinstruksikan pemerintah pada September 2016 lalu.
Mengenai penetapan 7 komoditas harga pangan.
Instruksi yang tertuang dalam Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 63 Tahun 2016 tersebut.
Menetapkan harga acuan pembelian cabai di tingkat petani sebesar Rp17.000 per kilogram.
Sementara harga acuan penjualan cabai di tingkat konsumen.
Mencapai Rp29.000 per kilogram.
Peraturan harga acuan pangan tersebut merupakan tindak lanjut dari amanat Presiden Joko Widodo.
Dalam Peraturan Presiden Nomor 71 Tahun 2000.
Tentang penetapan dan penyimpanan barang kebutuhan pokok serta barang penting.
Kenaikan harga cabai yang tidak terkendali ini.
Langsung berdampak terhadap indeks harga konsumen atau inflasi.
Data Badan Pusat Statistik menyebut,
Cabai merah menjadi komoditas yang memberi.

Terhadap inflasi nasional pada 2016.
Yakni sebesar 0,35%.
Padahal pada 2015, cabai bahkan tidak masuk dalam 20 komoditas penyumbang terbesar.
Untuk inflasi nasional.
Tidak hanya itu, untuk komoditas dominan terhadap inflasi harga perdagangan besar.
Atau HPB pada 2016, cabai merah dan cabai rawit.
Menduduki peringkat 1 dan 2 dalam memberi andil terbesar untuk inflasi HPB.
Padahal pada 2015, dua komoditas tersebut tidak terlalu dominan.
Untuk mengerek nilai inflasi HPB.
Kondisi ini seharusnya membuat pemerintah lebih siap mengantisipasi gejolak harga cabai.
Di tengah masyarakat dengan segera menyiapkan sejumlah langkah antisipasi.
Jika tidak, bukan tidak mungkin dalam beberapa bulan ke depan.
Angka inflasi bulanan Indonesia akan semakin melejit.
Kus Indra, CNN Indonesia.